Terbuka buat kamu. Ya, nggak usah sungkan-sungkan. Makasih Ya, Pak, Bu, atas semua kebaikannya.
Kalau Lisa ada.
Waktu Lisa akan datang ke sini.
Benar-benar ya sayang.
Lisa jangan lupa sama ibu ya.
Yes, biar Bapak antar ya.
Nggak usah, Pa, makasih.
Lisa sudah terlalu banyak repotin bapak sama ibu.
Gak apa, Lisa jalan sendiri aja.

Oke, better lah. Nih.
Ada tuh, Kak, di dapur lagi masak sama Tika.
Selamat pagi, Rangga.
Om sama tante sudah tahu kalau kamu itu pacaran sama Laura.
Dan terus terang, Om sama Tante sudah setuju.
Apalagi ayah kamu itu kan adalah sahabat Om dulu.
Dia juga sekaligus rekan bisnis Om.
Jadi saya pikir ayah kamu itu juga pasti setuju kalau kamu jadian sama Laura.
Dan kalian berdua itu sangat serasi sekali.
Seperti waktu Om dan Tante waktu masih muda dulu.
Betul, Rangga, betul.
Si tante ini dulu begitu manja sekali.
Terus agak sedikit genit juga sama Om.
Kamu setuju nggak?
Kalau kita langsungkan saja perjodohan antara kamu dengan
rangga designir menésuskan trumpernya

rangga tenang sekali engkau sama jerry
recipes terima kasih barry
Masa secepat ini sih mereka tunangan?
Dan pada saat gue nggak ada lagi.
Emang gue udah gak berharga apa buat Karangga?
Kenapa Karangga gak minta pendapat gue?
Kenapa Karangga gak nunggu adiknya pulang?
Tapi gimana pun juga.
Aku bukan adik kandungnya Rangga.
Dan aku gak punya hak untuk ngatur hidup dia.
Kalau kamu setuju,
Om dan Tante akan segera.
Mempersiapkan segala sesuatunya.
Jadi perjodohan ini bisa.
Saya nggak tahu harus jawab apa, Om.
Ini nggak terlalu kecepatan?
Rangga, kamu benar juga.
Memang kalian belum.
Terlalu lama mengenal.
Tapi kan paling tidak.
Sekarang kalian sudah mulai dekat.
Iya, Rangga, jadi mulai sekarang.
Kalian sudah bisa pacaran secara terbuka.
Karena kita berdua sudah merestui.
Ya, kemudian satu hal lagi.
Mulai sekarang kamu harus menjaga Laura dengan baik.
Jangan sampai menyalahkan kepercayaan yang sudah Om dan Tante berikan buat kamu.
The best. Gue sama sekali nggak penting.
Ada yang peduli.
Tapi sekarang semua kayak nggak ada artinya.
Dan ini semua gara-gara Laura.
Waktu dia belum ada.
Gue baik-baik aja sama Karangga.
Toh gue bukan siapa-siapa.
Sialan si Laura, Mir.
Pokoknya gue gak terima penghinaan ini.
Kenapa nggak lo bales aja?
Bukannya Laura kan lagi sakit.
Aduh, Mira, lo tuh on banget sih.
Kalau kemarin gue masih sadar juga pasti dia udah gue injek-injek.
Lu sih nggak ngerti gimana rasanya digetok sama Gips.
Tenang, tenang, tenang ya, Win. Lo tenang ya.
Terus sekarang apa yang bakal kita lakuin buat si Laura itu?
Pokoknya.
Oh my gosh, hari ini aku happy banget.
Karena gaps nyebelinnya udah dilepas.
Oh enggak, terlalu biasa.
Enggak, terlalu banyak orang.
Berdua doang, jadi.

Hari ini hari special kita.
Tuh, tuh, tuh, dijauhin.
Tuh kan, Mir, gue bilang juga apa?
Dodol Biang pasti datang ke sini.
Itu bisa ditunda kan?
Kalau sekarang aku nggak bisa.
Kenapa sih?
Kamu nggak happy? Ini kan hari spesial kita. Enggak.
Aku senang, cuma aku harus nyari Opi.
Aku takut dia kenapa-napa.
Kenapa sih kamu gak pernah mikirin aku, mikirinnya Opi terus?
Kapan aku dipikirin? Kapan? Ra, Ra.
Kamu tuh sayangnya cuma sama Opi.
Gak sayang sama aku, kamu tuh jahat.
Kalau kamu menderita, kamu pengen di.
Pengen ditemenin juga kan?
Aku juga pengen gitu, tau gak sih?
Aku tuh pacar kamu.
bukan kamu jangan nangis gitu dong
Biar aku menangis aja, biar semua orang tahu kamu gak sayang sama aku.
Ya udah, kita jalan ya, kita jalan.
Terus kita gimana nih?
Udah deh, Mir.
Mendingan sekarang kita tunggu aja dulu.
Kita liatin aja sekarang dia mau ke mana.
Baru habis itu kita kerjain.
Pembalasan tetap harus lebih kejam.